Setelah diguncang gempa 5,6 magnitudo pada 21 November lalu, warga Cianjur, Jawa Barat masih diselimuti duka dan juga trauma.
Warga Cianjur juga masih membutuhkan bantuan untuk memenuhi kebutuhan sehari-harinya.
Yayasan Sosial CT Arsa Foundation memberikan bantuan kepada masyarakat Cianjur dengan membangun masjid dan juga rumah inspirasi di Desa Gasol, Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
ketua ct arsa foundation anitha ratnasari tanjung pada selasa tujuh belas januari

sementara rumah inspirasi akan dibangun di atas lahan enam puluh tiga meter persegi dengan luas bangunan lima puluh lima meter persegi
Dilakukan langsung oleh Ketua CT Arsa Foundation, Anita Ratnasari Tanjung pada Selasa 17 Januari.
Luas lahan masjid yang akan dibangun sebesar 139 meter persegi dengan luas bangunan 130,5 meter persegi. Sementara, rumah inspirasi akan dibangun di atas lahan 63 meter persegi dengan luas bangunan 55 meter persegi. Dalam kesempatan ini,
Ketua CT Arsa Foundation Ani.
Ratnasari Tanjung mengucapkan terima kasih yang mendalam kepada para relawan dan donatur. Ia.
Dengan juga ziswaf dan berbuat baik, dan tentunya semua masyarakat relawan semuanya gotong royong.
Bahu-membahu untuk melakukan langsung pembangunan masjid yang pada hari ini kita lakukan peletakan.
Batu pertama. Dan pada hari ini pula kita akan melakukan peletakan batu pertama untuk rumah.
Inspirasi dan juga nanti insya Allah akan kami bangun juga sekolah-sekolah di daerah Cianjur yang
Paling terdampak. Tokoh masyarakat Desa Gasol, Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Menegaskan berbagai bantuan dari CT Arsa Foundation sangat berarti dan akan dipelihara serta
Dimanfaatkan dengan baik oleh masyarakat. Mengucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya.
Kepada Siti Arsa beserta jajarannya atas bantuan yang telah diberikan.
Berupa sembako, trauma healing, kemudian pembangunan masjid, pembangunan rumah inspirasi.
Madrasah dan lain sebagainya. Di saat kami tidak tahu apa yang kami lakukan, alhamdulillah Siti.
Arsa datang membantu kami. Terima kasih sekali lagi atas perhatiannya, dukungannya, dan supportnya.
Pertama-tama kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala lewat kebaikan mereka. Terus semoga ini.
Kebaikan mereka ini dapat dicontoh juga yang sekarang diperbantukan untuk masyarakat kita di.
Sini bisa dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya. CT Arsa Foundation adalah lembaga nirlaba yang
Berafiliasi dengan CT Corp yang mana CNN Indonesia menjadi bagiannya. Tim Liputan CNN Indonesia.